Ruang kerja anggota DPR dari fraksi Gerindra, Weni Waro, dan anggota DPR fraksi Golkar, Bambang Heri Purnama.
Ditembak pada Senin siang, Polda Metro Jaya melakukan identifikasi di tempat kejadian perkara.
Menurut cnnindonesia.com, kejadian ini diduga terjadi sekitar pukul 14.30 waktu Indonesia Barat.
Peluru pertama bersarang di ruang kerja nomor 1601 milik Weni Warok, yaitu anggota DPR dari fraksi Gerindra.
Yang berlokasi atau berada di lantai 16. Peluru tersebut menembus kaca dan tembok ruang kerja Weni.
Sedangkan peluru kedua menembus kaca ruang kerja nomor 1313 milik Bambang Heri Purnama, yaitu anggota DPR dari fraksi Golkar.
Pada Senin sore, Polda Metro Jaya melakukan identifikasi di tempat kejadian perkara.
Tidak ada korban jiwa yang dilaporkan terkait dengan peristiwa ini.
Kedua anggota DPR tersebut.

Telepon yaitu anggota DPR dari fraksi Gerindra yaitu Weni Warouw. Pak Weni, selamat malam. Selamat malam, Non. Selamat malam, pemirsa. Ya, nah, selanjutnya. Iya, Pak Weni, boleh Anda sampaikan.
Sampaikan detail atau kronologi bagaimana peristiwa pada sekitar pukul 14.30, betul ya Pak Weni ya, ini terjadi ya, terkait dengan ruang kerja Anda, salah satu ruang kerja.
Gedung DPR yang ditembus oleh peluru, Pak Weni? Jadi gini, pas saya kan baru pulang dari luar negeri semalam, jadi agak siang masuk. Kira-kira jam 14.20 saya tiba.
Kemudian tiba-tiba ada ledakan kaca pecah, berhamburan di muka saya, di meja saya, ada tamu saya dua di situ, berteriak tiarap.
Karena melihat ada kacanya pecah, lihat ada bekas tembakan. Dan begitu kita sadar, lihat sebelah lagi tembakannya.
Tembus sampai ke plafon ruangan kita dari lantai 16 ke bawah, ya itu sedang diselidiki asal usul.
Mana itu datangnya tembakan gitu loh. Polisi sedang kerja. Pak Weni, saya konfirmasi berarti peluru yang menembus kaca.
Kerja Anda satu peluru yang kemudian tembus dari kaca ke plafon. Ke plafon sampai nanti mereka sudah ambil itu tembus sampai ke kayunya yang di atas plafon itu. Oke, Pak.
Weni, ruang kerja Anda ada di lantai berapa? Lantai 1601. Lantai 1601, dan pada saat itu Anda baru saja masuk ke ruang
Kerja Anda dengan kondisi ada berapa orang? Dua tamu Anda kemudian ada satu pendeta Heski Roring, ada satu polisi AKBP Rumondor. Oke, jadi ada tiga orang yang berada di Tiga dengan saya. Ya. Oke, setelah Anda mengetahui secara
Persis bagaimana peluru itu menembus kaca ruang Anda? Seberapa dekat jarak Anda dengan mungkin tempat duduk atau

Kemudian langsung Anda bersama dua tamu Anda langsung berhamburan, oh tiarap. Ada tembakan susulan, jadi ya saya tiarap aja. Oke. Ya, kira-kira 10 menit tidak ada lagi ya.
Kita bangun dari meja sama kursi di bawah. Suara yang dihasilkan.
Atau terjadi ketika peluru itu menyambar, menembus kaca sebesar? Ya, kira-kira ya peluru lah. Kira-kira tadi sudah diukur 9 mili pelurunya itu sudah dicabut oleh.
Dari balistik, dari Inafis, dari Mabes Polri itu katanya ukuran 9 mili, tapi ya sedang dibawa ke laboratorium.
Oke, tapi setelah satu peluru itu Anda tidak mendengar sama sekali ada tembakan kemudian.
Oke, ada satu.
Ada satu ruang kerja lagi, konon kabarnya kami juga harus mengkonfirmasi apakah juga Anda mengetahui kabar ini.
Ada satu peluru lagi yang juga menembus ruang kerja milik Pak Bambang Heri Purnomo.
Bukan cuma nembus ruangan, kalau itu tembus rambutnya orang.
Sanggulnya tembus sampai kerudungnya lubang dan pelurunya bersarang di tembok juga.
Itu lebih parah lagi dia itu.
Di tempatnya Pak Bambang Heri Purnama ini?
Ya, sama-sama Komisi 3 gitu ya.
Oke, berarti ada korban luka di tempatnya Pak Bambang ini, di ruang kerja Pak Bambang?
Korban, cuman korbannya rambut sama kerudungnya.
Oke, Anda mengetahui apakah ini maksudnya korban yang dimaksud adalah Pak Bambang atau siapa?
Ya itu silakan yang berwajib penyidik yang harus membuktikan itu.
Saya minta kalau bisa penyidik itu harus cepat.
Oke, Pak Weni, mohon maaf, berarti dua peluru ini menembus ruangan Anda dan juga Pak Bambang di saat yang bersamaan atau bagaimana?
Saya belum tahu, saya hanya dapat berita.
Katanya ruangan saya dulu ditembak.
Baru ruangan tempat lain mungkin mengalihkan tembakan ya, nembak juga ruangan orang lain juga bisa.
Pak Weni, Anda mengetahui tidak bagaimana lokasi antara ruangan kerja Anda dengan Pak Bambang?
Artinya kan lantainya memang berbeda nih Pak gitu.
Dia di 13, saya di 16.
Apakah tapi maksud saya denahnya di garis yang samakah atau mungkin ada di bagian barat, di bagian mana gitu?
Di 16, kemudian saya di 13, letter L itu.
Mau gampang kalau analisa saya ditembak dulu baru nembakin ruangan lain.
Kira-kira gitulah. Tapi ya polisi lah yang berwajib yang membuktikan itu, bukan saya.
Aha, sekarang kondisi di sana seperti apa, Pak?
Tadi juga aparat kepolisian langsung.
Ke sana dari Polda Metro Jaya, tim Inafis juga.
Mereka sedang, karena saya, kan saya baru pulang.
Belum selesai WA dengan beliau, tiba-tiba bunyi.
Jadi saya berlangsung lapor beliau, kaca saya pecah, saya ditembak.
Tidak antara lama, dalam waktu 10 menit polisi sudah ada di ruangan saya tadi.
Ya mungkin Pak Kapolri langsung telepon Pak Kapolresnya, Kapolres Jakarta Pusat.
Pak Hutajulu langsung dalam waktu tempo sesingkat-singkatnya.
Nah, itu hebat polisi. Karena Kapolri yang terima laporan saya.
Apa hasil terbaru, Pak?
Apakah sudah ada perkembangan informasi terkait dengan identifikasi?
Kemudian juga olah tempat kejadian perkara.
Sudah ada info itu yang Anda dapatkan?
Serahkan kepada penyidik.
Sudah ada barang bukti.
Proyektil sudah ketemu.
Cari orangnya baru tanya.
Baru di situ akan ketemu motif.
Jangan cepat-cepat peluru nyasar lah apa.
Polisi kerjanya ngawur kalau bilang begitu.
Informasi atau dugaan informasi yang beredar saat ini adalah peluru nyasar.
Kemudian juga ada dugaan mungkin peluru berasal dari tempat lapangan menembak yang berada di sekitar gedung dewan.
Ya silakan aja dilihat.
Lokasi kita dengan lapangan tembak itu berbelok.
Masa ada peluru yang bisa belok?
Itu, tapi ya silakan.
Polisi yang menyidik itu saya minta profesional gitu loh.
Oke, sudah ada pernyataan juga Pak dari Pak Setyo Wasisto bahwa ini berasal dari lokasi atau dari tempat Perbakin Pak?
Itu yang saya aneh.
Tapi sebelum dia datang, itu pengurus Perbakin yang namanya Pak Anom sudah datang.
Dia melihat tempat, melihat lubang, dan melihat lubang daripada kaca, langsung mengatakan ini bukan senjata perbakin.
Jadi Perbakin dengan Mabes Polri sudah berlawanan dalam hal ini.
Saya nggak mau butuh itu, saya minta profesional kerjanya gitu loh.
Itu tadi Anda dapatkan informasi itu dari siapa, Pak? Dari anggota Perbakin siapa?
Silakan pergi ke lapangan tembak tanya Pak Anom. Pak Anom yang duluan datang daripada polisi kok.
Dan dia pengurus Perbakin di situ, iya.
Oke, jadi begitu ada kejadian tersebut, Pak Anom, anggota Perbakin langsung datang ke tempat kejadian.
Dan Anda juga bertemu dengan beliau ya?
Ya saya salah, maka saya tahu namanya karena dia memperkenalkan diri dia dari Perbakin.
Dan dia juga clear menyatakan bahwa peluru tersebut tidak berasal.

Seberapa yakin dia terhadap hal itu?
Kemudian kenapa kemudian ada pernyataan dari Pak Setio Wasisto bahwa itu berasal dari Perbakin?
Ya itu bertentangan, silakan. Saya tidak bisa beri komentar itu mana yang benar itu loh. Gitu loh.
Itu saya meragukan. Tapi ya harus profesional, harus balistik, kepolisian, lihat dulu.
Bukan cepat-cepat dari dinas penerangannya yang memberi keterangan, salah besar itu.
Saya minta Kapolri untuk memberikan sesudah penyelidikan profesional.
Bukan duduk lihat kamera langsung memberikan pernyataan. Ini anggota DPR di sini.
Masa kalau cuma dibilang begitu semua ya.
Oke, Pak Wendy.
Kantor DPR pindah atau lapangan tembak yang dipindah. Gitu loh. Oke. Anda.
Artinya Anda tidak percaya dengan keterangan dari Pak Setio ya?
pak setiawasisto yang sudah disampaikan beberapa waktu yang lalu
Sementara saya tidak percaya karena balistik kepolisian belum memberikan penjelasannya.
Terima kasih, Non.
Pak Weni terakhir, sekali lagi Pak, terakhir.
Anda mencurigai adanya dugaan apa yang Anda pikirkan atau yang Anda curigai? Apakah mungkin belakangan ini?
Nanti saya akan beritahu apabila betul ada sambungan dengan kecurigaan saya dengan pelaku atau tidak.
Kecurigaan saya belum bisa saya katakan sekarang, apalagi ini lagi era politik.
Kalender kampanye.
Apakah Anda merasa, Pak Weni, terakhir sekali singkat saja, Pak Weni, apakah Anda merasa beberapa waktu belakangan gitu, mungkin beberapa hari atau beberapa minggu,
Apakah ada intensitas ancaman terhadap diri Anda?
Tidak ada, tapi pergaulan saya kemarin yang terakhir kita wawancara kita RDP dengan KPK. Itu saja.
Dan saya minta seluruh.
Perkara korupsi jangan jalan di tempat. Itu saja yang saya katakan.
Dan seluruh pernyataan di depan fakta persidangan itu harus diungkap karena KPK tidak melaksanakan itu. Itu saja.
Itu artinya permasalahan paling serius.

Permasalahan paling serius yang sekarang.
Sedang. Polisi yang profesional, silakan disambung.
Oke, baik, terima kasih Pak Weni. Kita akan melihat bagaimana nanti hasil dari investigasi, kemudian juga olah tempat kejadian perkara.
Kita akan melihat bagaimana juga keterangan yang nanti akan disampaikan dari pihak kepolisian. Terima kasih.
Sekali lagi Pak Weni sudah bergabung dengan CNN Indonesia malam hari ini.
terima kasih sekali lagi pak wengi sudah bergabung dengan cnn indonesia malam hari ini